Mendekati Hari Raya Idul Fitri, arus mudik di beberapa titik terlihat meningkat.
Sudah ada rekan-rekan saya nih yang siap dengan laporannya di pintu Stasiun Senen.
Ada Elisa Widya Kusuma dan dari Nagrek, Jawa Barat.
Sudah ada Dinda Tahir. Kita akan ke Elisa terlebih dahulu yang berada di Stasiun Senen.
Silakan Elisa dengan laporan Anda.
Ya, terima kasih Hanum.
Saat ini tepatnya 2 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri 2016.
Situasi arus mudik di kawasan stasiun Pasar Senen Jakarta Pusat terpantau begitu ramai.
Berdasarkan informasi yang kami dapatkan dari Humas Stasiun Pasar Senen Jakarta Pusat,
Hingga pukul 8 pagi tadi telah memberangkatkan begitu banyak penumpang hingga 7.000 penumpang.
Baik dari kereta api reguler dan juga kereta api tambahan Lebaran.
Dengan didominasi tujuan ke jalur selatan Jawa.
Dan sekitar ada 8 gerbong kereta api yang telah diberangkatkan.
Dan diprediksi akan terus
Untuk itu, untuk mengantisipasi adanya peningkatan.
Dan agar tetap tertib dan menjaga kelancaran dan juga kenyamanan bagi para pemudik di Stasiun Pasar Senen Jakarta Pusat.
Maka pihak Stasiun Pasar Senen Jakarta Pusat telah bekerja sama membentuk keamanan gabungan yang terdiri dari kepolisian,
Kemudian TNI dan juga anggota Pramuka hingga 15 Juli mendatang.
Dengan total personil yang dikerahkan untuk keamanan gabungan sejumlah 150.
Hingga 200 orang perharinya.
Demikian laporan kami, kita kembali ke studio.
Dari Elisa kita akan beralih ke rekan saya Dinda Tahir yang ada di Nagreg, Jawa Barat.
Silakan Dinda dengan laporan Anda.
3 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri, arus lalu lintas di ruas jalan ini terpantau padat.
Kepadatan telah terjadi dari arah Rancaekek menuju ke persimpangan Cagak Nagreg.
Kendaraan dari arah sana menuju ke
Garut tidak dapat bergerak sama sekali sejak pagi hari tadi.
Ya, memang hari ini merupakan puncak arus mudik 2016 di jalur selatan ini.
Dan sejak pagi hari tadi sudah banyak pihak kepolisian yang bersiaga dan memberlakukan sistem buka tutup.
Sistem buka tutup ini hanya berlaku bagi kendaraan yang mengarah dari arah Cagak Nagreg menuju ke Tasikmalaya.
Kepadatan juga terdapat di Pasar Limbangan yang menjadi langganan penyebab kemacetan di jalur ini setiap tahunnya.
Dan berdasarkan data dari Jasa Marga, pada 2 Juli kemarin
Terdapat 42.000 kendaraan yang melintasi Tol Cileunyi.
Angka ini naik sebesar 2.000 kendaraan dibanding pada 1 Juli 2 hari yang lalu, yaitu sebesar 40.000 kendaraan.
Ada tren peningkatan di sini yang melintasi Tol Cileunyi, di mana pada 1 Juli 2015 terdapat 30.000 kendaraan yang keluar Tol Cileunyi.
Di mana pada 1 Juli 2016 ada 40.000 kendaraan dan angka ini naik sebesar 10.000 kendaraan.
Ini memungkinkan adanya
Perpindahan pemudik dari jalur utara menuju ke jalur selatan.
Karena memang di jalur utara ada kemacetan tinggi dari pintu keluar tol Cipali menuju ke Brebes Timur 2 hari yang lalu.
Diskon ini berlaku sejak hari ini hingga 3 hari setelah hari Lebaran.
Dan diskon ini diperuntukkan untuk mengurai kepadatan yang ada di Tol Cipali.
Dan diharapkan para pemudik dapat beralih.
Baik, terima kasih Dinda Tahir melaporkan langsung dari Nagreg, Jawa Barat.
Dan juga tadi ada Elisa Widya Kusuma yang melaporkan langsung dari Stasiun Senen, Jakarta.
Demikian program Pulang Kampung 2016.
Kali ini jika Anda ingin tahu lebih banyak dan memantau situasi mudik via smartphone,
Anda bisa mengunduh aplikasi GoMudik CNN Indonesia di Google Play Store.
Saya Aziza Hanum, selamat siang.